Enak juga teh buatan kamu.
Bisa-bisa aku setiap hari ketagihan.
Kamu akan jatuh dalam pelukan. Ini, Bu, pesanannya. Terima kasih, Ujang. Silakan mengerjakan pekerjaan. Baik, Bu. Suka kan, Pak? Kamu tahu aja.
Kesukaan kamu. Kesukaan Bapak sama.
Dengan kesukaan.
Kamu bisa.
Saya pinjam sapu tangannya ya, Pak.
Sapu tangan Bapak jadi kotor. Saya bawa pulang ya.
Besok saya kembalikan dalam keadaan bersih. Terserah. Minum lagi, Pak.

Sebentar lagi aku akan kaya raya.
Tidak perlu tinggal di tempat jelek seperti ini.
Aku akan tinggal di rumah yang mewah.
Dan aku akan menjadi istri Bos Henry.
Datanglah saat ini juga.
Aku sangat mencintaimu, Hendri.
Henry, datanglah padaku, Henry.
Datanglah saat ini juga.
Juga.
Memanggilmu, Henry. Aku.
Sangat mencintaimu. Aku menangis.
aku menantimu henry
cepatlah datang henry
cepatlah datang henry
Akhirnya kamu datang juga.
aku mencintaimu henry
Henry bangun, Hen.
Ayo bangun, udah siang. Hen.
Bangun, udah siang.